Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pemirsa Gapai Kemuliaan yang dirahmati Allah.
Zikir adalah salah satu amalan yang memiliki kedudukan tinggi di sisi Allah.
Dan dicintai oleh Rasulnya.
Bagi seorang mukmin, zikir juga menjadi obat penenang bagi jiwa.
Melafazkan tasbih, takbir, dan tahmid dalam setiap situasi.
Menjadi wasilah bagi kita untuk senantiasa dekat dan mengingat Rob kita.
Bacaan zikir yang ringan ini pun memiliki banyak keutamaan di sisi Allah Azza wa Jalla.
Dan untuk membahas tema terkait dahsyatnya tasbih, tahmid, dan takbir ini.
Seperti biasa sudah hadir bersama saya di studio.
Ada gurunda kita semua.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah sehat, baik.
Dan bagi Anda pemirsa yang juga memiliki pertanyaan.
Anda bisa kirimkan pertanyaan Anda melalui nomor WhatsApp.
Yang tertera di layar kaca.
Nah, Pak Kiai, apa sih sebenarnya keutamaan zikir ini?
Tasbih, tahmid, dan takbir.
Apakah ini benar menjadi obat penenang sakit jiwa?
Dan juga jasmani bagi kita semua.
Iya, itu pastinya.
Karena takbir, tahmid, ya, tahlil.
Itu kan bagian dari tafsir Al-Quran yang disebut dengan.
Yang pahalanya, yang manfaatnya.
Itu akan kekal abadi.
Jadi kalau kita bicara soal ibadah.
Itu ada ibadah yang diperintahkan oleh Allah.
Itu untuk dilakukan.
Tanpa Allah menurunkan teknis batasan.
Tapi perintahnya itu yang penting banyak.
Ingatlah kamu kepada Allah.
Dengan zikron kathira.
Jadi memperbanyak zikir itu adalah perintah agama.
Ketika bicaranya misalnya tasbih.
Tasbih itu kan subhanallah.
Itu kan bagian dari mengingat Allah.
Ketiga tahlil itu kan la ilaha illallah.
Itu kan alhamdulillah.
Alhamdulillah itu kan pujian mengingat Allah.
Dan hebat loh.
Pujian itu beda dengan syukur.
Kalau syukur, saya memuji orang karena syukur saya.
Kan harus ada manfaat yang saya dapatkan.
Tapi kalau pujian itu.
Kan karena kekaguman saya.
Atas satu perilaku dan tindakan.
Sekalipun tindakan itu.
Tidak memberikan dampak apa pun kepada saya.
Maka ketika kita bertahmid.
Itu menjadi sesuatu yang bermakna luar biasa.
Itu di dalam hadis bahkan kata Rasulullah.
Itu yang namanya takbir.
Yang namanya tahmid.
Itu memenuhi langit dan bumi.
Seandainya pahala itu dikumpulkan.
Itu penuh.
Dari tanah.
Yang kita injak.
Sampai langit yang kita tidak tahu.
Itu hanya karena orang.
Dan tahmid, takbir kepada Allah.
Masya Allah ya Kiai.
Jadi ketika kita ingin mengucapkannya.
Supaya kita bisa lebih menghayati.
Lebih khusyuk nih ya.
Pemahaman akan maknanya.
Dulu ada kisah ini.
Itu dalam kitab namanya.
Dikarang oleh orang alim besar.
Yang lahir di Cordova, Andalusia.
Itu namanya Imam Ibnu Abdil Bar.
Itu dulu saya ngaji.
Sama guru saya itu.
Terkait dengan ilmu hadis.
Jadi al-isti'ab itu.
Adalah satu kitab.
Yang isinya itu nama-nama perawi hadis.
Jadi saya harus tahu kan.
Siapa sih Sayyidina Umar?
Apa sih sejarahnya?
Nah, ketika membaca.
Tentang sahabat Nabi yang istimewa ini.
Ini anak angkatnya Rasulullah ya.
Ini ada satu cerita.
Yang menarik di kitab Isti'ab itu.
Pernah melakukan perjalanan ke kota Taif.
Beliau ingin pulang ke Mekah.
Kalau sekarang tuh rentalan mobil lah.
Maka dia dapat itu.
Kuda yang disewakan.
Begitu dia menyewakan kuda.
Yang punya kuda itu memberi syarat kan.
Saya harus ikut ke Mekah.
Saya juga naik kuda.
Ya karena kan kuda saya harus saya bawa lagi ke Taif gitu kan.
Oke, ya sudah itu wajar.
Maka mereka berdua berangkat dari Taif.
Menuju ke kota Mekah.
Di tengah perjalanan.
Orang yang punya kuda ini minta istirahat.
Ada rest area lah. Ya.
Orang tadi mengikat kudanya.
Sayyidina Zaid juga mengikat kudanya.
Kemudian Sayyidina Zaid itu mengamati.
Tempat ini nggak lazim dipakai untuk.
Dan ada perasaan tidak nyaman.
Tapi orang yang punya kuda ini.
Itu sudah menghilang.
Alasannya saya duluan ya.
Saya mau ke toilet, saya mau istirahat.
Maka Sayyidina Zaid itu mengitari daerah situ.
Dia dapatkan ada rumah.
Isi rumah itu tengkorak.
Dan tulang belulang manusia.
Ini ada yang salah ini.
Kenapa harus memilih tempat istirahat di sini?
Sayyidina Zaid itu berbalik ke arah kudanya.
Dan dia mendapati.
Orang yang memiliki kuda.
Penyewanya ini sedang menghunus pedang.
Dan akan merampok dan membunuh Sayyidina Zaid.
Saya ini perampok, begal yang biasa.
Merampas harta dan menghilangkan nyawa.
Di perjalanan antara Taif dan Mekah.
karena beliau tidak bisa berhenti di sini
Tidak membawa pedang.
Sementara ini ada pedangnya.
Saya pasrah aja lah.
Kamu mau bunuh saya silahkan.
Tapi ada syaratnya.
Saya mau sholat dulu.
Kata orang tadi, silahkan.
Itu tengkorak di belakang tuh.
Itu juga sebelum saya bunuh minta sholat semua.
Mencegah kamu dari kematian.
Ini kan luar biasa jahatnya.
Maka kemudian Sayyidina Zaid itu sholat.
Berdoa kepada Allah.
Dia tidak berdoa panjang.
Ya Allah, turunkan malaikat Jibril.
Ya Allah, turunkan Kopassus.
Ya Allah bawa pasukan. Enggak.
Dia cuma berteriak kepada Allah.
Di ujung kondisi yang sangat genting.
Karena dia akan dibunuh kan.
Maka dia berteriak.
Sekali beliau teriak.
Lepas beliau teriak itu.
Dalam kitab Al-Istiab itu.
Tiba-tiba ada suara gaib.
Jangan bunuh itu orang.
Maka begal itu panik.
Karena mendengar suara orang.
Dia tahu bahwa itu tempat yang sepi, sunyi. Dia.
Dia bukan pengalaman.
Dia sudah tahu tempat itu dan tidak pernah bertemu dengan orang.
Maka dia penasaran.
Maka dia cari tidak ada orang.
Maka dia balik lagi ke hadapan Sayyidina Zaid bin Harithah.
Dan siap untuk membunuh.
Teriak lagi Sayyidina Zaid.
Suara lagi besar lagi.
Ngejar, di mana kamu sembunyi?
Dia cari di tempat.
Maka balik yang ketiga kan ini berarti.
Dia siap untuk membunuh.
Teriaklah Sayyidina Zaid.
Tiba-tiba ada penunggang kuda.
Membawa pedang dengan apinya.
Dan kemudian membunuh orang yang berniat.
Membunuh Sayyidina Zaid bin Harisah.
Maka Sayyidina Zaid mendekat ke orang itu.
Ya kak, saya datang.
Perintah Allah.
Karena kamu berteriak.
Sayyidina Zaid bertanya lagi.
Kenapa baru datang pada panggilan ketiga?
Kalau kena macet mati saya kan gitu kan.
Ini malaikat sebetulnya.
Menjelma menjadi manusia.
Orang tadi berkata.
Saat kamu berteriak.
Saya ada di langit yang ketujuh.
Saat engkau berteriak.
Saya pastikan kondisi kamu dan kamu sedang ada.
Saya sedang ada baru sampai di langit dunia. Maka saya berteriak itu.
Itu saya bermain dengan waktu. Begitu kamu teriak ya arhamar rahimin, saya sudah sampai.
Di sini. Itu dahsyatnya zikir kepada Allah yang Allah berikan kepada Sayyidina Zaid bin Harisah.
Baik. Yang saya ingin tanyakan adalah bagaimana kemudian kita tadi membahas tasbih, tahmid, dan
Takbir ya, Kiai ya. Nah, ini apa saja keutamaan? Tapi kita break dulu, kita akan lanjutkan.
Sesaat lagi. Jangan ke mana-mana, Gapai Kemuliaan akan kembali sesaat lagi.
Ya, terima kasih Anda masih menyaksikan Gapai Kemuliaan dalam episode Dahsyatnya Tasbih.
Tahmid dan takbir. Ya, Kiai. Ini bicara soal tasbih, tahmid dan takbir. Apa keutamaannya?
Sebetulnya, Kiai? Keutamaannya adalah kita akan selalu merasa bersama Allah. Oleh karena itu.
Tadi ayat yang saya bacakan itu.
Dia bagus dari aspek thawab pahalanya.
Wa amalan dan dalam pengharapannya.
Bayangkan seandainya kita selalu bertakbir.
Maka kita akan mengetahui bahwa yang maha besar itu Allah.
Saya kemudian bertemu dengan orang besar yang menakut nakutkan saya.
Maka saya katakan bahwa kebesaranmu itu pasti kalah dengan kebesaran Allah.
Makanya ketika kita berzikir ya kepada Allah.
Itu ketika kita ada pada kesadaran takbir, tahmid.
Itu akan selalu membuat kita itu bahagia.
Misalnya kalau tadi takbir, kemudian pindah kepada tahmid.
Tahmid itu kan memuji Allah dengan kata-kata Alhamdulillah.
Ketika kita melakukan aktivitas apa pun di dunia ini.
Kemudian ada alhamdulillahnya.
Maka tertanam di dalam benak kita.
Itu karunia Allah kan? Iya.
Saya tadi siang misalnya atau kemarin siang itu minum jus.
Padahal nggak pernah nanam alpukat.
Nggak pernah nanam jambu.
Alhamdulillah saya masih mau minum.
Saya pas mau minum, ada yang diminum.
Ada orang lain mau minum, nggak ada yang diminum.
Ada yang diminum ada, orangnya nggak mau mau minum.
Maka ketika kita mengatakan Alhamdulillah.
Itu akan selalu mengingatkan kita.
Bahwa begitu banyak yang Allah berikan kepada kita.
Ketika kita kemudian mengatakan misalnya tahlil.
Itu kan sedang menafikan.
Bahwa tidak ada Tuhan, tidak ada di dunia ini.
Yang paling saya harapkan kecuali adalah Allah.
Jangan sampai harapan saya terhadap manusia.
Itu mengalahkan harapan saya kepada Allah.
Nah, ketiga ini dikerjakan semuanya. Kata Quran tadi, itu khairun inda rabbi.
Thawaban.
Yang kedua amalan, berharap.
Begitu saya mengatakan Alhamdulillah.
Allah itu pada segala apa yang dikerjakan.
Itu selalu saya puji.
Berarti kan selalu baik.
Alhamdulillah dikasih sakit.
Karena dikasih sakit.
Alhamdulillah jadi ngaji Quran.
alhamdulillah jadi ngaji quran
alhamdulillah jadi ngaji quran
alhamdulillah jadi ngaji quran
Alhamdulillah, Alhamdulillah, masih seperti itu.
Saya pernah dikasih ujian dulu, anak saya itu hidup antara hidup dan mati saat itu.
Ketika saya merasa ya begitu dipanggil oleh rumah sakit.
Itu bukan saja dapat berita yang menyedihkan.
Tapi juga ATM langsung terkuras gitu kan.
Tiba-tiba, Pak, depositnya kurang.
Saya keluarkan tiba-tiba sekali.
Dulu kan mungkin bisa dibayarkan hanya pada aspek 20 juta dibatasi.
Kemudian semua ATM saya keluarkan loh kok 5.
Masih juga ditagih sama rumah sakit.
Hanya sebagai deposit.
Saya membayangkan akan habis berapa ya.
Tapi saat itu saya ke musola rumah sakit.
Saya masih ingat di Kelapa Gading itu.
Saya jalan dengan anak saya.
Nggak tahu kenapa.
Dan rumah sakit yang terdekat ada di sana.
Jauh dari tempat saya yang ada di bilangan Kebayoran Baru.
Saat itu saya mengatakan.
Ketiga.
Istri saya mungkin sudah nangis, sudah panik.
Saya katakan alhamdulillah.
Kita masih diuji dengan anak yang sakit.
Kan kita belum disuruh nyembelih dia.
Nah, ketika kita ada tahmid seperti itu.
Itu akan selalu mengingatkan.
Bahwa banyak karunia Allah yang kita berikan.
Ketika kemarin misalnya Mbak Eva ya di masa corona.
Ketika kita rajin bertahmid, rajin bertakbir kepada Allah.
Itu begitu banyak pelajaran.
Yang saya dapatkan.
Pelajaran tentang tahmid misalnya.
Saya begitu masuk ke rumah.
Karena waktu itu yang di pesantren juga disuruh pulang semuanya jadi bisa kumpul.
Saya sampai di rumah, anak saya lagi makan es krim, tertawa.
Sementara di luar sana saya melihat betul.
Ada orang menggotong jualan ketupat sayur.
Sudah usia sepuh.
Tidak pakai masker.
Saya waktu itu berpikir ya, Alhamdulillah.
Nasib saya masih jauh lebih baik dari dia.
Saya berpikir bahwa kita ini ketika corona.
Kan menghadapi badai yang sama.
Tapi kita tidak di kapal yang sama.
Ada orang yang di kapal pesiar.
Ada orang yang di kapal yang besar.
Tapi ada orang yang hanya hidup dengan papan.
Dia harus melakukan begitu banyak hal.
Saya katakan Alhamdulillah.
Saya dengan anak saya itu.
itu terkait dengan kapal terbang dan pesawat
Itu terkait dengan kapal terbang dan pesawat.
Anak saya dulu kepengen jadi pilot.
Kemudian setiap malam.
Itu sering sekali.
Atau ngelihat radar di dunia.
Kadang-kadang saya buka.
Dengan komputer anak saya.
Biasanya kita lihat tuh.
Anak saya suka nibi, lagi terbang tuh.
Dari Moskow mau ke sini.
Pesawatnya baru loh.
Ini Airbus 350 seri 1000.
Wah, ini Boeing 787 Dreamliner yang baru.
Yang pakai baterai. Anak saya begitu fasih bercerita tentang itu.
Saya lihat radar itu sepi.
Pesawat yang terbang.
Hanya pesawat yang berbadan kecil.
Kayak yang dimiliki rata-rata.
penerbangan ini saya boeing tujuh ratus tiga puluh
Saya berpikir ke mana ya?
Penerbangan yang panjang.
Yang katanya sanggup terbang dari Singapura.
Sampai ke Los Angeles tanpa transit.
Dari Australia ke Sydney ke London.
Ternyata itu semua parkir.
Saya searching ternyata.
Penerbangan maskapai besar.
Kayak SQ, memarkirkan pesawatnya.
Semua hasil karya manusia.
Yang menghantarkan kita.
Kepada kehidupan modern.
Itu runtuh tak berarti.
Senjata yang canggih yang kita saksikan.
Dimiliki oleh Amerika dan NATO.
Itu tidak bisa mengalahkannya.
Saat itu kita mengatakan Allahu Akbar.
Yang maha besar dikirimin sama teman saya.
Di Singapura misalnya gambar Bandara Changi.
Yang biasanya super.
Sibuk itu seperti kota.
Sepi di sana, takbir saya.
Kalau berhadapan dengan kekuasaan.
Dan kebesaran Allah.
Itu hikmah yang selalu ada.
Pada takbir, tahlil, dan tahmid.
Kalau kemudian kita.
Tasbih, tahmid dan takbir.
Apakah ada waktu-waktu yang.
Di saat kita berzikir ini.
Pasti waktunya ada.
Waktu itu ada yang istimewa harian.
Ada yang istimewa mingguan.
Ada yang istimewa tahunan.
Yang istimewa tahunan, misalnya kalau Ramadan.
Ya Lailatul Qadar.
Ada yang mingguan hari Jumat, Jumat sore.
Ada yang berdasarkan tempat.
Di Multazam Ka'bah, di Masjidil Haram.
Berdasarkan waktu harian.
Ya, tidak ada zikir yang lebih afdol.
Dari antara sholat dengan sholat.
Antara azan dengan iqomah.
Ketika kita dalam posisi sholat.
Yang paling bagus dilakukan.
Pada waktu kita sujud.
Kepada Allah misalnya.
Itu semua bisa.
Para pemirsa dapatkan.
Waktu yang afdol kapan.
Tempat yang baik. Tetapi.
Guru saya dulu mengatakan.
Yang penting itu adalah.
Adalah perasaan hati.
Karena bicara soal hati.
Maka di sana ada suasana.
Mendukung, maka hati kita bisa.
Bukan orang soleh yang bisa.
Kalau saya zikir di samping.
Masak masakan yang baunya mengganggu.
Kan menjadi tidak konsentrasi.
Suasana itu adalah mencari tempat.
Yang kita merasa nyaman.
Bisa di rumah kita, bisa di masjid.
Tertentu. Saya kadang-kadang.
Ketiga zikir itu pergi ke satu masjid tertentu.
Kadang-kadang teman saya.
Atau murid saya atau siapa pun nanya.
Kenapa sih harus ke sana? Nggak tahu.
Saya bilang. Saya cuma di situ merasa.
Maka itu membantu kehusuan saya.
Di mana pun dan kapan pun.
Tapi harus ada kondisi yang mendukung.
Untuk itu. Maka itu perlu dicari.
Dan semua orang harus punya tempat.
Yang nyaman. Kita kalau mau liburan.
Kita kalau mau liburan pilih-pilih tempat wisata kan.
Kenapa kita tidak memilihkan?
Itu untuk zikir kita kepada Allah.
Maka itu juga penting.
Yang kedua adalah kebersamaan.
Ada orang kalau zikir sendirian.
Itu nggak bisa konsentrasi.
Tapi kalau zikir berjamaah.
Maka dia akan membantu kehusuan dia.
Maka kalau seperti itu.
Dalam tradisi saya yang Islam Ahlus Sunnah.
Kalau orang Indonesia bilang.
Ya ikut tarekat, ikut kelompok zikir.
Begitu ada zikir.
Dibimbing oleh guru tertentu.
Bacaannya sudah ditalkin.
Diajarkan dalam kebersamaan itu.
Menemukan kedamaian hati.
Penting buat saya.
Untuk ikut kelompok itu.
Kita sering kan kelompok bermobil.
Kenapa enggak kita juga memilih kawan?
Untuk menjadi kelompok berzikir kepada Allah.
Baiklah, menarik sekali Kiai.
Kita akan break terlebih dahulu ya Kiai.
Kita akan lanjutkan sesaat lagi.
Gapai Kemuliaan akan kembali sesaat lagi.
jangan lupa subscribe channel kien
terima kasih masih menyaksikan
Gapai Kemuliaan dalam episode.
Dahsyatnya tasbih, tahmid, dan takbir.
Kita lanjutkan kembali pembahasan kita.
Kiai, saya pernah baca sebuah hadis.
Bahwa zikir itu adalah.
Tanaman surga itu yang tadi kan kaitan dengan ayat itu.
Khairun inda rabbika thawaban. Kan hidup itu siapa yang menanam, dia yang akan memetik.
Dunia itu adalah ladang untuk akhirat.
Tempat kita melintas untuk sampai ke tujuan kita di akhirat.
Bawa semua bekal yang ada di dunia ini.
Lima untuk sampai ke dalam surga nanti.
Surga itu kan bertingkat tingkat.
Tentu tingkatan itu ditentukan di antaranya dengan zikir kepada Allah.
Maka kata Rasulullah.
Mulut orang itu senantiasa basah.
Mulut itu kalau basah kan enak.
Kalau kering itu kan gak enak.
Mulutmu itu akan tetap segar.
Hidupmu itu akan tetap baik.
Selama kamu berzikir kepada Allah.
Zikir ini kalau disebut tanaman tadi.
Di mana ada tanaman, di situ kan ada keindahan.
Di mana ada tanaman, di situ ada kesuburan.
Ada kedamaian dan ada kesejahteraan.
Oleh karena itu zikir itu juga menjadi tanda loh.
Kapan kiamat itu datang.
Kata Rasulullah SAW.
Kiamat itu tidak akan datang.
Kecuali pada kaum yang namanya luka.
Luka itu entah bahasa apa.
Tapi disebut oleh Rasulullah.
Karena luka itu tidak bisa zikir kepada Allah.
Jadi kiamat ini nanti.
Itu akan terjadi ala syirarin nas.
Hanya yang menyaksikan kiamat terjadi.
Itu hanya orang-orang yang tidak baik.
Karena orang-orang yang baik itu dapat rahmat loh dari Allah.
Karena lisan mereka senantiasa.
Ingat kepada Allah.
Zikir kepada Allah kaitan dengan hadis yang Mbak Eva sampaikan tadi dengan tanaman.
Nanti di akhir zaman itu ada angin yang sejuk.
Dia tidak akan berhembus.
Kecuali bersamaan dengan tarikan nafas yang terakhir dari orang yang beriman.
Jadi angin itu sejuk banget.
Setiap orang yang beriman menghirup angin kesegaran itu.
Bagian dari rahmat Allah untuk tidak menyaksikan betapa dahsyatnya hari kiamat.
Allah jadikan orang-orang yang menyaksikan itu adalah orang-orang yang.
Tidak zikir kepada Allah.
Kalau kita ingin sejahtera.
Pupuk hidup kita.
Tanam hidup kita dengan zikir.
Itu adalah bagian dari kebersihan iman yang bisa kita rasakan.
Beban apa pun dalam hidup ketika kita nyebut Allah.
Itu ada kok.
Rasa pengharapan Allah.
Berat sekali masalah yang saya hadapi.
Tapi ada Allah.
Nah, itu juga bagian dari tanaman kan.
Sebagaimana kalau saya nggak punya beras, lihat padi.
Itu kan menjadi harapan.
Oh, ini sebentar lagi saya panen.
Nah, itu kaitannya Mbak Eva bahwa ketiga itu menjadi zikir.
Itu menjadi tanaman.
Ayolah tanam yang baik-baik.
Ayolah tanam yang banyak-banyak.
Untuk nanti ketika kebutuhan kita banyak.
Saldonya cukup untuk memenuhi itu.
Nah, zikir itu adalah tanaman.
Tapi apakah ada tanaman yang paling utama sebetulnya?
Zikir mana sebetulnya?
Zikir itu tidak ada yang utama dan yang istimewa dari aspek redaksinya.
Tetapi yang menjadi utama, yang pertama adalah siapa yang membaca.
Ini penting loh.
Jangan sampai nanti pemirsa ketika menghadapi permasalahan sama dengan Sayyidina Zaid bin Harisah.
Teriak ya arhamar rahimin gak ada yang bantu.
Iya kan bisa jadi.
Ada yang pemirsa menginspirasi.
Kemarin ceritanya di Gapai Kemuliaan, Sayyidina Zaid bin Harisah dihadapi dengan kematian.
Itu ya Arhamar Rohimin selamat.
Terus kartu tolnya habis.
Begitu ada di gerbang tol, waduh, di belakang banyak orang.
Rasanya malu, gak enak.
Dia baca ya Arhamar Rahimin kok nggak ada isinya tetap.
Nah, itu masalahnya bukan zikirnya.
Siapa yang membacanya.
Rasulullah itu dalam banyak riwayat.
Zikirnya pendek-pendek kan.
Kadang-kadang dengan bismillah semuanya selesai.
Dulu dalam perjuangan melawan Belanda.
Itu saya diceritakan banyak kiai itu.
Perang itu bawa kacang hijau.
Dilempar dengan bismillah.
Dilempar dengan sholawat.
Itu mampu menjadi senjata yang luar biasa.
Kacang hijaunya ada loh hari ini.
Zikirnya juga saya bisa minta.
Jadi zikir yang paling utama itu manusianya.
Manusianya itu lurus antara mulut yang bersih.
Hati yang tulus dan keyakinan.
Kalau dia mengatakan Allahu Akbar.
Memang yang maha besar di dalam hatinya cuma Allah.
Kalau dia mengatakan Alhamdulillah.
Memang dia menjadi orang yang pandai bersyukur.
Kalau dia mengatakan la ilaha illallah, tidak ada yang ingin saya gapai ridhonya.
Itulah zikir yang terbaik.
Baiklah, semoga kita bisa melakukan zikir yang terbaik kalau begitu ya Kiai ya.
Tidak terasa kita sudah sampai di penghujung program Gapai Kemuliaan.
Semoga apa yang kita bahas hari ini tentunya dapat menambah keimanan kita.
Kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Sampai jumpa di Gapai Kemuliaan berikutnya.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.